Gue punya terus kenapa?
Sekarang lo tinggal bilang lo tuh maunya apa.
Bukan hadiah-hadiah kayak gini, Sam.
Bukan restoran mahal kayak apa yang lo kasih ke gue sekarang.
Ya terus apa, Rin?
Tuh, ini temen lu pinter nih.

Jadi kalau gue berhasil lolos.
Gue akan ke Turki, dari Turki ke Bukares cuma 1 jam naik pesawat.
Dengan begitu gue bisa datang saat Wulan ulang tahun.
Dan gue bisa bacain puisi gue di depan Wulandari.
Gue minta doanya ya, soalnya besok gue seleksi audisi ini.
Makan mie dicampur bakwan.
Oke, tapi gue minta.
Ini jangan sampai kesebar ke yang lain.
Karena gue mau ini surprise buat Wulan.
Kalau misalkan lo berhasil ke Turki.
Gue bakal pinjemin duit lo buat ke Bukares.
Lu sahabat gue.
Eh, yaudah nggak usah lama-lama yuk.
Soalnya gue mau ada janjian sama Karin.
Roman juga mau istirahat.
Mungkin. Iya, positive thinking dong. Ya nggak? I hate you, bye. Coba deh, Man. Hati-hati, Man. Ayo, Clint. Baju lu, baju lu, baju lu, baju lu. Baju gua, baju gua. Sam ngapain?
Sih lo ngajakin gue mendadak?
per banget tau ga
Ngapain mengapa-ngapa aja dari tadi sih?
Lo masih mau mangap di sini sampai laler masuk.
Atau lo mau berangkat sama gue?
Kalau emang lo gak mau berangkat, ya udah gampang, gue masuk aja lagi.
Hari ini cantik.
Oh, jadi biasanya gue gak cantik dong?
Gak gitu, maksudnya lebih cantik hari ini.
Coba lo.
Ya udah, yuk.
Ya udah, yuk kita berangkat. Ya. Ayo.
Ayo.

kayaknya yang nanti di magnum magnum gitu
Eh, coba lihat.
kayaknya ya gaat juga nego in juga maniacnya nya
Ya gue ngajak lo ke sini.
Karena kita kan mau makan, bukan mau cuci piring.
Ya gue tahu kita mau makan.
Nggak ada restoran lain selain ini emang?
Menunya nggak ngerti.
Lo tenang aja.
Gue bakal pesenin makanan yang enak, ya.
Gak ada satupun makanan di situ yang gue suka.
Udah, gue mau pulang aja.
Aneh banget tau gak?
Ya kalau lo mau makan di sini, makan aja sendiri.

masokan banget deh
Gak ada kan?
Gue udah bilang tadi sama lo, Sam.
Gue gak mau makan di sini.
Gue gak suka.
Ya udah, terus lu sukanya apa?
Lo sebut sama gue.
Dasar cowok sombong.
Ya gue punya, terus kenapa?
Bukan hadiah-hadiah kayak gini, Sam.
Bukan restoran mahal kayak apa yang lo kasih ke gue sekarang.
Ya terus apa, Rin?
Orang yang gak ngebentak gue.
Kayak apa yang dilakuin bokap gue ke nyokap gue.
Kayak apa yang dilakuin bokap gue ke gue sama nyokap gue.
Gue bakal jadi kayak apa yang lo mau, Rin.
Lo kenapa enggak?
Karena bokap gue juga ngomongin.
Sampai nyokap gue luluh, Sam.
Nyokap gue sekarang dibikin nangis terus, Sam.

Dari mana?
Dari mana, Sam?
Hati orang itu gak bisa ada yang nebak.
Gampang banget berubahnya.
Gue gak mau ngulang semua itu lagi, Sa.
Jangan pernah ngejar gue lagi.
Di saat pagi benderang.
Biarkan senja menghilang.
Tapi gue terlalu takut buat kecewa.
Semua memori.
Indah. Biar.
Kan berlalu.
Dalam luka.
Telah ku temukan dirimu.
Melukis eloknya dirimu.
Kok tumben Wulan gak nelpon gue?
Biasanya jam segini dia nelfon gue.
Kepala gue. Aduh.
Kepala gue sakit banget.